Ngapain sih dia nelfon aku?
Gak ada air nih.
Jangan-jangan nih.
Bu Andis ya yang sengaja jatuhin air di sini biar saya lewat terus saya jatuh gedubrak.
Oh, jangan fitnah ya.
Jangan berani-berani main nuduh sama majikan.
Justru saya sebagai majikan yang harus mempertanyakan pekerjaan kamu udah benar atau belum.
Masa ada air di lantai kamu bisa nggak tahu, nggak dipel, nggak dibersihin.
Sekarang kamu sendiri kan yang jatuh.
Bener-bener ngayes nih.
Saya yang jatuh, saya yang disalahin.
Sekarang mikir deh.
Gimana kalau seandainya nanti saya atau Mona yang jatuh?
Siapa yang mau tanggung jawab?
Sekarang dirapin semua tuh baju-bajunya.
Aduh, aduh, pada kusut semua kan.
Sekarang disetrikain lagi semuanya ya.
Aduh, apesnya yes nih.
Kalau kayak gini gak kuat juga nih kerja kayak begini.
Udah gak kuat kerja di sini.
Kalau nggak kerasan ya udah keluar aja.
Terus silahkan melamar lagi jadi majikan.
Gimana mau cari petunjuk kalau Mona itu si Putri?
Kalau kerjaan jadi pembantu gak beres-beres kayak begini.
Om Roy, Tante Citra.
Kok nggak kelihatan dari pagi? Saya nggak peduli. Loh, Om.
Kenapa, Om? Lagi berantem sama Tante Citra?
Saya nggak ngerti apa yang ada.
Pikirannya dia. Tapi.
Akhir-akhir ini yang pasti dia selalu aja.
Cari masalah. Kalau boleh tahu, Om, masalahnya apa, Om? Kayaknya ada yang aneh sama kejadian di hotel tadi. Apa iya ada yang coba ngerjain?
Aku dan coba ngejebak aku? Kalaupun iya, apa iya Andis orangnya? Dan kalaupun Andis
Orangnya. Aku juga nggak bisa nyelakain dia selama masih ada Diego.
Diego. Aku harus segera menyingkirkan Diego.
Dengan begitu, Andis akan menjadi lemah.
Hey Citra, my dear, ada masalah apa? Ya ampun.
Ada masalah apa sih sayang?
Hmm.
Cerita aja sama saya, curhat.
Barangkali aja ada yang bisa saya bantu.
Sekalian kan untuk meringankan beban di hati kamu.
Kamu tahu nggak?
Gak baik loh.

Untuk menahan perasaan dan masalah dalam hati.
Aduh, bisa jadi penyakit itu.
Saya udah gak kuat, Bu.
Saya kayaknya mau cerai aja dari Mas Roy.
Saya kayaknya mau cerai aja dari Mas Roy.
Saya mergokin dia tadi di hotel sama perempuan lain.
Iya, Tante udah gak kuat, Mona.
Tante lihat dengan mata kepala tante sendiri tadi.
Kalau suami tante selingkuh.
Gak mungkin Om Roy melakukan kayak gitu.
Gak mungkin Om Roy itu selingkuh.
Karena Om Roy itu bukan laki-laki seperti itu, Tante.
Punya perempuan lain selain istrinya.
Itu sudah biasa.
Ya, buat mereka itu seperti variasi dalam pernikahan.
Coba kamu telepon suami kamu si Roy.
Minta dia jemput kamu di sini.
Nggak lagi selingkuh, dia pasti mau jemput kamu.
apaan si telepon aku
Ya kan?
Gak diangkat.
Suami saya emang udah bener-bener gak peduli sama.
Emang enak dicuekin sama suami sendiri.
Dia pasti sedih banget.
Karena gak dipeduliin sama papa.
Kalau ibu nggak keberatan.
Boleh nggak saya stay di sini dulu untuk malam ini?
Tentu aja boleh dong.
Kamu boleh tinggal di sini.
Sampai kapan pun kau mau.
Masuk ke dalam ya, kamu istirahat di dalam ya sayang.
Aku gak mau mama sama papa cerai.
Makasih ya, Bu.
Duduk di sini.
Aduh, maaf, saya punya darah rendah soalnya.
Jadi gampang keliengan.
Saya mau panggil pembantu saya buat bikinin minuman buat kamu.
Kenapa tumben telepon?
Ya udahlah, sekarang kamu harus jemput Tante Citra ke rumah ini.
Tante Citra di rumah kamu?
Soalnya aku lagi nungguin dia juga pulang ke rumah.
Ya udahlah, nggak usah pura-pura nggak tahu.
Bukannya kamu ya yang suruh Tante Citra ke rumah ini.
Supaya dia mata-matain aku.
Aku aja nggak tahu kalau kamu nggak ngasih tahu.
Udah, nggak usah marah-marah.
Biar aku ke sana jemput dia ya.
Ntar kausan pingsan deh.
Saya udah capek-capek bikin loh.
Ini saya disuruh bikin minuman buat.
Ini Ini nggak mau diminum. Bu.
Sofia udah diem ya.
Ibu mau duduk.
Saya mau duduk.